Dari Ratu Elizabeth ini Bali baru saja dinobatkan sebagai pulau paling populer di Asia.
Menurut wisatawan di seluruh dunia melalui situs perjalanan TripAdvisor.
Bali hadir sebagai destinasi yang lengkap karena dalam pemilihan itu berbagai alasan.
Dikemukakan mengapa Bali dianggap sebagai pulau terbaik.
Melimpahnya pantai yang indah, hutan yang alami, ada pura-pura yang menawan.
Ini menjadi daya tarik yang memikat wisatawan.
Dengan apa yang dimiliki oleh Bali sekarang ini, semua jenis tipe wisatawan.
Seperti peselancar, ada petualang, pecinta budaya hingga pecinta ketenangan.
Bisa menikmati keistimewaan Pulau Dewata.
Selain Bali, Lombok, dan juga Gili Trawangan yang masuk dalam 10 besar pulau terbaik di Asia.
Pilihan wisatawan dunia.